Itu saya nggak tahu harus pergi ke mana. Sebetulnya aku mau ke kampus, tapi sengaja mampir dulu ke sini. Mau jajan cilok apa?
Nanyain kerudung. Kalau mau nanyain kerudung kan bisa lewat telepon. Berarti mau jajan cilok. 5.000. Oke. Oke. Makasih udah mampir. Sama-sama. Aku bukan gak suka sama Diza, tapi khawatir karena Ubed itu suka sama Diza.
Ya biarin aja tuh.
Masalahnya, menurut aku,
Cuma gara-gara saya nggak lihat Teh Imas keluar dari pasar. Mungkin karena tadi saya lagi sibuk ngurus parkir.
Soal Teh Imas keluar dari pasar, terus saya nggak lihat, kan nggak ada hubungannya sama tanggung jawab.
Saya ngurus parkir. Tapi saya dimarahin, Mas Bro.
Sebentar, saya mau cari sesuap nasi dulu.
Iuran. Terima kasih.
di apa nab
Kenapa, Mas Bro?
Ada yang ngasih atau enggak?
Bukan cuma dikasih telapak tangan.
Tapi muka saya nggak dilihat.
Saya dapat kabar dari Kang Gobang.
Si Kemod masih gabung sama Jamal.
Si Kemot ngaku salah.
Terus aktif lagi di terminal.
Itu strategi Jamal.
Supaya dia masih punya orang di terminal.
Supaya nggak tambah rumit.
Hajar aja dua-duanya.
Itu memang pancingan.
Standby dulu aja.
Kang Murad tahu situasinya.
Dik dik ngasih tahu.
Si Kemot masih sama si Jamal.
Kita beresin aja lah.
Saya sudah lama nggak olahraga.
Itu mah bagian saya.
Baiklah kalau begitu.
Izin dari dinas kesehatan buat kecimpring kita belum keluar.
Sertifikat halal dari MUI.
Logo buat kecimpring Kang Mus udah di ACC.
dirjen hak atas kekayaan intelektual

Dirjen Hak Atas Kekayaan Intelektual.
Iya.
Memang butuh waktu.
Nggak kayak makan cengek.
Kamu gak kerja?
Nanti siang sampai malam.
Udah dapat orang buat bantu kamu di sini.
Kamu mau nggak bantuin saya jualan kerudung?
Ya nggak mau aja.
Masa nggak ada yang mau?
Bukan gak ada yang mau.
Tapi saya harus hati-hati milih orang.
Karena kamu gak suka sama Diza.
Saya bukan gak suka di sini.
Atau nggak mau bantu kamu.
Ini perintah terakhir Kang Mus sebelum dia pensiun.
Saya udah nggak boleh di sini lagi.
Bukannya sok tau.
Saya memang tahu.
Kalau kamu memang gak suka sama Diza.
Karena Diza ngerebut Ubed.
Saya juga sebetulnya harus pergi dari sini.
Tapi saya nggak mungkin pergi dalam situasi begini.
Saya nggak tahu harus pergi ke mana.
Sebetulnya aku mau ke kampus.
Tapi sengaja mampir dulu ke sini.
Apa nanyain kerudung?
Kalau mau nanyain kerudung kan bisa lewat telepon.
Berarti mau jajan cilok.
Makasih udah mampir.
Aku bukan gak suka sama Diza.
Tapi khawatir karena Ubed itu suka sama Diza.
Ya biarin aja tuh.
Masalahnya, menurut aku,
Ubed itu bukan cuma suka.
Tapi jatuh cinta.
Salahnya kalau Ubed jatuh cinta?
Tapi aku gak tega kalau nanti Ubed patah hati.
Kalau kamu gak mau bantuin jualan kerudung gak apa-apa.
Saya pergi dulu.
Mau jualan kerudung.
Kapan keluar dari penjara?
Nang sudah keluar juga.
Di mana dia sekarang?
Sejak sama-sama keluar dari penjara.
Saya nggak ada kontak sama sekali.
Saya sama dia sama sama udah gak pakai nomor yang lama.
Mari kita ngobrol di tempat yang lebih aman.
Nyaman, tentram, dan bersahaja.
Saya masih di sini.
Sekaligus kampus Academy of Copet.
Kenapa saya memilih tempat ini dan kenapa saya masih betah di sini?
Karena tempat ini adalah tempat yang aman, nyaman, tentram, dan bersahaja.
Sekarang bos punya anak buah berapa orang?
Gak ada yang kamu kenal.
Dan semua mengecewakan.
Prestasi mereka dalam kegiatan copet mencopet kurang bisa dibanggakan.
Tidak satupun dari mereka yang semua perempuan itu mengerti kalau saya ini duda.
Padahal sudah berkali-kali saya memberi kode.
Kamu di mana? Kerja. Kerja di mana? Di toko.
Di toko sepatu mana?
Gak ada, kenapa gitu?
Aku boleh main ke sana?
Toko sepatu mah tempat beli sepatu, bukan tempat main.
Lewat aja tuh.
Boleh kalau lewat aja mah.
Boleh, tapi bawa uang.
Siapa tahu ada sepatu yang cocok.